Dalam proses penundaan proyek reklamasi Teluk Jakarta pada April tahun lalu,
Menteri Koordinator Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan mengundang semua pihak.
Untuk membantu memberikan saran dan juga masukan positif kepada pemerintah.
Ia berjanji akan mengundang semua stakeholder untuk duduk bersama.
Menanggapi keluhan masyarakat yang menolak reklamasi.
Nanti kalau sudah selesai saya akan undang semua stakeholder termasuk.
Yang menentang reklamasi itu untuk bicara.
Jadi jangan bicara di koran, bicara secara ilmiah, di mana salahnya.
Nanti legalnya, teknisnya di mana salahnya.
Jadi jangan ngomong aja, kita kan juga nggak mau negeri ini rusak.
Jangan terus menuduh macam-macam.
Kami juga punya harga diri, nggak mau macam-macam itu.
Jadi jangan asal ngomong aja itu.
Saya akan undang nanti siapa saja yang mau datang.
Tapi bawa data, jangan hanya teriak-teriak. Saya nggak mau.
Saya hadapin siapa aja.